Penjualan mobil di Indonesia masih didominasi oleh merek-merek Jepang, Toyota, Honda, Daihatsu, Suzuki, dan Mitsubishi menjadi merek mobil yang masih banyak diminati.
Berikut ini adalah daftar penjualan mobil terlaris sepanjang tahun 2017.
Mari kita lihat, seperti dikutip dari cnnindonesia.com, Gaikindo merilis penjualan mobil sepanjang tahun lalu, yaitu sebanyak 1.079.308 unit.
Masih didominasi oleh beberapa tipe mobil, tiga di antaranya adalah LCGC atau Low Cost Green Car atau mobil terjangkau ramah lingkungan sendiri pada tahun lalu.
Kita lihat ini ada Toyota Avanza masih di peringkat pertama.
Sebanyak 109.529 unit.
Kemudian dari Toyota juga ini adalah Toyota Calya sebanyak 68.038 unit.
Ini yang termasuk juga ini adalah LCGC.
Kemudian ada Toyota Innova ini di kelas menengah ke atas sebanyak 56.
Kemudian ada Sigra di sini sebanyak 40.
Kemudian peringkat kelima ditempati oleh Honda Brio sebanyak
39.401 unit.
Jika kita lihat memang LCGC itu lebih terjangkau, artinya masih di sekitar harga 100 jutaan.
Toyota Avanza memang kita tahu ini borderline LCGC, bukan termasuk LCGC bahkan, karena dipasarkan di harga 188 juta rupiah ke atas.
Dan Toyota Calya. Ini ada LCGC dijual di harga 132 juta.
Dan juga selanjutnya kita lihat ada Innova ini.
Bukan LCGC, ini bahkan termasuk menengah ke atas, itu dijual di harga 303 juta rupiah ke atas.
Dan Daihatsu Sigra seharga 108 juta.
Kemudian Honda Brio sebesar 131 juta.
Harga tentu saja akan menentukan pangsa pasar karena ujungnya akan mengindikasikan tentang kemampuan daya beli masyarakat Indonesia.
Namun jika kita lihat selanjutnya merek-merek apa saja.
Yang mendominasi pasar Indonesia tentu saja nomor satu ada Toyota.
Tadi kita lihat bahkan di slide sebelumnya bahwa tiga merek Toyota, tipe model dari Toyota itu mendominasi tahun lalu.
Jadi Toyota memiliki pangsa pasar sebesar 34,4% atau sebanyak 371.332 unit pada tahun lalu.
Kita lihat juga ya Toyota ada beberapa model yang seperti sudah kita ketahui, Innova, Avanza, Calya itu semua dari Toyota.
Kemudian dari Honda kita juga tahu bahwa ada Brio, CR-V, HR-V itu memiliki menempati posisi kedua.
Yaitu di pangsa pasar 17,31% atau berhasil menjual 186.859 unit pada tahun lalu.
Selanjutnya kita lihat ada Daihatsu, kita tahu ada beberapa tipe seperti Sigra, Ayla, itu dari Daihatsu menempati posisi ketiga.
Sebesar 17,27%.
Sangat mirip dengan Honda sebesar 186.381 unit pada tahun lalu.
Selanjutnya ada Mitsubishi, masih dari Jepang juga.
Kita tahu ada Xpander, ada Pajero, itu semua dari Mitsubishi menempati peringkat keempat.
Sebesar 11,25% atau sebanyak 121.395 unit.
Yang terakhir tentu saja di posisi kelima masih dari Jepang juga, Suzuki menempati peringkat kelima.
Dengan pangsa pasar 10.
35% atau sebanyak 111.660 unit pada tahun lalu.
Dan kita akan lihat ke depan, yaitu potensial 2000.
Awal tahun memang waktu yang tepat untuk membeli mobil baru.
Bagi Anda yang berencana untuk membeli mobil baru, ini adalah 5 mobil yang paling ditunggu-tunggu untuk tahun ini.
Yang menarik, hampir semua tipe merupakan ukuran mid-size atau crossover seperti yang kita lihat di sini.
Crossover adalah versi kecil atau mini SUV.
Yang biasanya bisa bermuat masih juga 5 orang.
Biasanya merek Jepang yang menjadi juara, tapi tahun ini kita ternyata kedatangan dua pendatang baru dari China atau Tiongkok.
Pertama adalah Wuling Cortez.
Mari kita lihat Wuling Cortez ini.
Dalam bentuk MPV atau Multi Purpose Vehicle.
Jika dilihat dari harganya sebesar 235 juta nanti akan dijualnya.
Retailnya akan di harga 235 juta ke atas.
Nampaknya memang Wuling ini ingin menempatkan posisi di antara Toyota Avanza dan Innova dari harganya.
Kemudian ada juga satu lagi Sokonindo Automobil.
Juga pendatang baru yang baru membuka pabrik di Banten November kemarin.
Mengeluarkan mobil Sokonindo Glory.
Ini juga produsen asal Tiongkok yang memproduksi mobilnya di Indonesia mulai tahun lalu.
Yang menarik memang Sokonindo ini dibangun untuk memproduksi mobil-mobil listrik.
Dengan teknologi industrial 4.
Dan kita akan lihat bagaimana nanti Sokonindo akan mempersiapkan diri untuk generasi mobil selanjutnya, yaitu berbasis listrik.